Pembahasan rancangan undang-undang anti terorisme. Namun usulan ini menimbulkan pertentangan dari sejumlah pihak dan pemerintah menganggap TNI memiliki ranah sendiri dalam pemberantasan terorisme. Ada beberapa hal yang diusulkan Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto dalam surat kepada Ketua Panitia Khusus RUU Anti Terorisme.
Muat usulan TNI tentang penggantian nama RUU, definisi terorisme, dan perumusan tugas TNI. Dilansir cnnindonesia.com, TNI menyatakan ingin mengubah judul RUU Penanggulangan Tindak Pidana Terorisme menjadi RUU Penanggulangan Aksi Terorisme. Selain itu, TNI mengusulkan agar definisi terorisme
Pengertian kejahatan yang mengancam negara. TNI pun mengusulkan tugas TNI pada pasal 43H yang menjelaskan aksi terorisme merupakan bagian dari operasi militer selain perang.
Kendati TNI memiliki kemampuan dalam pemberantasan terorisme di Indonesia, usulan itu menimbulkan pertentangan.
Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly misalnya menganggap TNI sudah memiliki ranah sendiri dalam pemberantasan terorisme.
Pengubahan judul pun akan memakan waktu yang cukup lama.
Undang-undang tindak pidana terorisme, sangat jelas.
Tidak mungkin kita revisi judul karena akan membuat baru.
Harus buat naskah akademik baru. Jadi akhirnya tidak jadi-jadi.
Kalau mau nanti ada perbaikan ke depannya, silakan.
Tapi dalam hal soal TNI misalnya sudah ada dalam undang-undang TNI.
Kita ini ikut, bisa ikut serta dalam terorisme.
Tapi secara politik harus mendapat persetujuan presiden.
Karena dia sifatnya kan.
Sifatnya kan TNI kan penggunaan force yang besar.
Menurut anggota Pansus Terorisme Bobby Adhityo, revisi Undang-Undang tentang Pemberantasan Tindak Pidana Terorisme.
Disebut dapat selesai pada masa sidang DPR yang akan berakhir pada pertengahan Februari mendatang.
Saat ini pembahasan tinggal menunggu konsep pelibatan TNI dalam revisi Undang-Undang Terorisme dari pemerintah.
Dalam pembahasan terakhir di Pansus, Badan Nasional Penanggulangan Terorisme disepakati bersama menjadi leading sektor.
Dari 36 lembaga negara dalam.
Andri Setiawan, CNN Indonesia.
Ya, sudah 2 tahun pembahasan revisi Undang-Undang Anti Terorisme belum juga ketok palu di DPR.
Dan pembahasan sudah memasuki tahap akhir, namun di sisi pemerintah sendiri masih ada perbedaan sikap.
Nah, ini mengenai bagaimana melihat penanggulangan aksi terorisme ini.
Belum lagi ada kritik dari sebagian elemen masyarakat yang khawatir terhadap peran TNI di rancangan undang-undang tersebut.
Kita akan ulas malam hari ini.
Dan sudah hadir malam hari ini bersama dengan saya di studio ada Bang Akbar Faisal, anggota Pansus RUU Anti Terorisme dari fraksi Partai Nasdem.
Bang Akbar, selamat malam.
Dan juga sudah ada Bu Kony Rahakundini Bakri, analis dari pertahanan dan militer dari Ayoda. Selamat malam, Bu Kony.
Dan sudah ada Mas Gufron Mabruri, Wakil Direktur dari Imparsial. Selamat malam, Mas Gufron.
Bapak Ibu, kita malam hari bahas mengenai bagaimana revisi Undang-Undang Anti Terorisme yang kemudian terbaru ada respon dari Panglima TNI.
Hadi Cahyanto. Kita mungkin bisa mulai dulu dari Bang Akbar.
Bang Akbar, sebenarnya di DPR sudah sampai mana nih, Bang? Informasinya sudah mau hampir rampung, namun di tengah-tengah ada surat dari Panglima TNI.
Apakah memang dalam pembahasan ataupun dalam poin poin yang diatur di draftnya sementara ini TNI belum begitu signifikan, Bang Akbar, dilibatkan?
Ya, tinggal tiga klaster.
Pembahasan utama yang belum kita selesaikan ya. Pertama adalah tugas dan wewenang, kemudian yang kedua kelembagaan, dan yang ketiga pelibatan TNI. Relatif yang lain-lain sudah hampir selesai.
Tetapi dari rapat yang terakhir itu kami di pansus itu memutuskan kayaknya tidak bisa selesai sampai pada penutupan masa sidang yang tanggal 14 bulan ini.
Jadi kalau Februari dikabarkan akan selesai berarti belum bisa selesai?
Saya pastikan tampaknya belum bisa. Menyangkut dengan pertanyaan Anda tadi, sebenarnya ada beberapa fraksi yang bereaksi agak keras, karena sejujurnya juga kami kaget juga ya.
Beberapa media sudah memuat bahwa ada permintaan dari Panglima TNI.
Pada rapat itu hampir ditutup, tiba-tiba kemudian dari teman-teman dari perwakilan dari TNI di Pansus, dari pihak pemerintah.
Karena kalau di pansus itu kan pemerintah adalah satu pihak. Pemerintah itu ya ada TNI di situ, ada Polri di situ.
Nah, tiba-tiba dari teman-teman dari TNI menyerahkan kepada kami secara langsung. Saya menyampaikan pada pemerintah pada saat.
Itu.
Agar kemudian pemerintah kembali.
agar kemudian pemerintah kembali
Untuk menyatukan suara.
Untuk menyatukan suara, kan tidak seperti itu.
Pada dasarnya saya tahu dan paham bahwa secara kemampuan profesionalisme TNI itu amat sangat siap untuk pemberantasan terorisme.
Kami di Pansus pernah dibawa pada tiga tim anti terorisme di tiga matra gitu ya.
Di Angkatan Udara ada Bravo 90.
Ada Denjaka di Angkatan Laut dan di Kopassus itu apa namanya itu?
Dan berapa? 81 ya?
Itu sih siap sekali gitu. Cuma kan masalahnya adalah ini soal pengkoordinasian.
Secara keseluruhan yang ingin saya jelaskan pada masyarakat bahwa undang-undang ini sebenarnya ini kita tidak membahas tentang teknis bagaimana terorisme itu.
Ditanggulangi. Kami di pansus ini berbicara tentang koordinasi dan bagaimana negara bersikap.
Koordinasi antar lembaga-lembaga yang kemudian.
Kira seperti itu melalui BNPT itu.
Bagaimana, intinya beginilah, bagaimana negara bersikap dan bereaksi ketika ada serangan terorisme. Baik.
Itu sebenarnya intinya dari undang-undang.
Bang Akbar, mengenai ada usul dari Panglima TNI yang kemudian mengganti judul undang-undangnya begitu dari pemberantasan aksi terorisme menjadi tindak pidana terorisme.
Bagaimana teman-teman di pansus menyikapi ini, Bang?
Satu hal ini ya, tadi ini perlu saya perjelas.
Karena jujur saja kami sebenarnya sering terganggu dengan pihak pemerintah ya.
Kemarin itu ada dari Pak Ambek dari pihak pemerintah yang mengatakan DPR belum meminta pada kami tentang pelibatan TNI ini.
Ya nggak begitu juga sebenarnya. Saya meminta pemerintah itu, mbok jangan itu selalu DPR yang disudutkan gitu loh.
Karena sejujurnya kami sudah lama meminta.
Realitasnya kemudian kan di ruang publik ini kan terbuka nih.
Nah, soal permintaan Pak Panglima TNI dalam hal ini mewakili TNI agar terjadi perubahan.
Saya bahkan sempat berbicara dengan Panglima TNI secara langsung pada sebuah acara.
Mereka itu meminta, bahasanya sih menurut saya logik ya.
Ketika dikatakan kami hanya ingin dilibatkan, urun rembuk turut serta dan segala macam.
Sama DPR dilibatkan tidak bang?
Dalam proses ini.
Dan kemudian dalam isi draft yang akan direvisi ini ya.
Karena ini kan tentu kan Panglima concernnya adalah bagaimana peran TNI betul-betul signifikan begitu kan dalam revisi undang-undang anti terorisme ini.
Bahkan sampai judul pun Panglima mengusulkan.
Itu yang saya sebut tadi bahwa saya meminta pemerintah itu yang satu suara lah datang ke DPR.
Baik dari TNI, dari Kemenkumham, begitu dari.
Saya tidak ingin berbicara terlalu detail dalam hal ini di situ kan nggak enak ya.
Itu apa pun namanya pemerintah kan mitra kami.
Tapi bahasa yang ingin saya sampaikan di ruang publik ini melalui CNN adalah mbok pemerintah itu duduk bersama.
Saya sampai meminta kepada mereka, mungkin barangkali teman-teman dari pihak pemerintah perlu berkonsultasi dengan presiden, dengan Menko Polkam.
Menko Polhukam sebenarnya maunya seperti apa.
Kami di DPR, pemerintah meminta apa ya sudah kita bahas.
Tapi bukan kemudian masing masing ada satu pihak yang langsung ke kami, itu yang membuat kami kadang-kadang agak kebingungan juga.
kemudian di dpr belum selesai selesai akhirnya sampai sekarang
Kita sempat membahasnya, salah satunya begini.
Di Inggris itu ada model yang bagus, di Cobra ya namanya ya.
Itu salah satu pola yang sudah kita lemparkan.
Maksudnya begini, sampai di mana pelibatan TNI?
Kalau menurut pola yang terjadi di Inggris itu.
Dan itu menurut saya bagus juga.
Itu pelibatan TNI ketika negara sudah sampai pada tahapan kritikal.
Salah satunya misalnya gini.
Tiba-tiba bom secara apa namanya itu serentak terjadi di berbagai tempat.
Wah, ini kalau kayak begini ini berarti memang ancaman terhadap negara.
Itu perlu pelibatan TNI.
Tetapi pada kebijakan politik negara.
Ya, dan itu harus keputusan politik dari presiden.
Tapi pada empat tahapan yang sebelumnya itu menurut di Inggris.
Itu belum perlu.
Tapi itu kan baru satu argumentasi, satu pikiran, satu pola yang mungkin kita bisa pakai.
Masih panjang pembahasannya.
Jadi sebenarnya belum juga.
Itu satu hal.
Yang kedua, saya kebetulan juga ikut dalam rombongan ke Amerika pada saat itu.
Kami pergi berdiskusi dengan Homeland Security di Amerika.
Ini organisasi ini luar biasa sekali itu di Amerika itu.
Dia mengkoordinasikan 80 lembaga.
Termasuk dalam hal yang namanya.
Itu mereka mengatakan begini.
Ketika kami tanya, di mana pelibatan tentara di sini?
Mereka malah bingung.
Nggak ada urusan pelibatan TNI di sini.
Apa ya, tentara di sini.
Itu pokoknya kalau tentara itu urusannya perang.
Oh, jadi begitu ya.
Nah, kami mendapatkan banyak pengayaan-pengayaan seperti ini.
Tapi kan sebenarnya ini kita bisa bicarakan kok dengan baik.
Satu hal yang pasti saya tahu betul.
tni secara kemampuan mereka
Secara kemampuan mereka siap untuk itu.
Cuman kemudian bagaimana negara ini untuk mengaturnya?
Jangan sampai kemudian tumpang tindih.
Ya, saya kalau mau menjelaskan ini tidak cukup waktunya Anda nantinya di sini.
Tapi intinya adalah dari Anda, tolong dari pemerintah satu suara dulu.
Untuk kemudian bisa sepakat baru berdiskusi dengan DPR.
Ya, silahkan satu suara.
Tetapi kemudian jangan di ruang publik seakan akan DPR ini yang bermasalah.
Saya jawab dengan tegas hari ini mengatakan bahwa sebenarnya pemerintah yang belum satu suara dengan ini.
Kami siap saja.
Kalau sudah satu suara dari sana kita bahas.
Apa yang kita inginkan dari sini?
Kita kadang-kadang babak belurnya di situ sebenarnya.
baik saya ingin ke bu kondi
Bukan pemerintah belum satu suara menurut Bang Akbar karena ada sejumlah perdebatan terkait dengan pasal.
Apalagi pelibatan TNI.
Kalau menurut Anda, Bu Kony, sampai sejauh mana sih sebaiknya TNI ini terlibat dalam penanggulangan?
Pemberantasan terorisme di tanah air.
Menurut saya ini nggak bisa kita lepaskan pertama suratnya Pak Hadi ke DPR tanggal 8 Januari.
MOU kerjasama TNI Polri 23 Januari kemarin.
Kalau dilihat dari pelibatan, saya terus terang saja.
Saya sepakat dengan Pak Akbar bahwa kalau TNI itu sangat siap.
malah tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan saya yang pertama kali bicara ngapain polisi itu bikin densus delapan puluh delapan
Karena kita sudah punya pasukan khusus begitu bagus.
Itu saja di BKO kan ke polisi.
Sama seperti kejadian di Israel.
Israel itu ada polisi biru, polisi hijau.
Jadi polisi yang satu itu adalah polisi yang untuk terorisme mereka diambil dari pasukan khusus tentara kita.
Cuman waktu itu kan reaksinya menolak usulan saya itu.
sekarang terjadilah polisi punya densus delapan puluh delapan
Punya semua kekuatan yang sangat masif, sangat kuat, sangat maju, sangat modern, sangat tangguh untuk menanggulangi terorisme.
Jadi menurut saya dengan law enforcement seperti itu saja sudah tertanggulangi.
Di 2017 ada 15 kasus teror.
Itu sudah bisa ditanggulangi sebelum terjadi.
Artinya kemampuan deteksi dininya Polri pun sudah berjalan.
Itu yang saya berpikir bahwa kenapa TNI harus masuk ke situ.
bukan saya keberadaan
Bukan saya keberatan dengan kemampuan TNI-nya.
Saya melihatnya begini.
Harusnya TNI secara tegas membagi di mana dia mau bermain di dalam ranah terorisme.
Menurut saya terorisme yang masuk outward looking military, yaitu di ranah regional.
Ya kan, bagaimana antisipasi dari misalnya Abu Sayyaf lah atau apa pun gerakan itu.
Yang di sana itu yang di luar sana untuk masuk sini itu TNI turun.
Karena itu di luar.
Jadi TNI sebaiknya masuk ke ranah defense begitu ya?
Udah jelas masuk ke ranah.
defense maksud saya adalah defense
dalam terorisme maksudnya
Defense dalam terorisme dalam wilayah regional.
Dalam tanggung jawab regionalnya.
Tidak masuk ke, tentu tidak masuk ke criminal system lah ya.
Istilah kita tuh outward looking.
Inward lookingnya biarkan polisi.
Kenapa saya biarkan polisi?
Selain sistem yang sudah terbangun demikian bagus.
Satu hal yang paling penting.
Kalau tetap TNI mau masuk ke dalam ranah terorisme penanggulangannya.
Uangnya dari mana?
Undang-undang kita itu mengizinkan Polri menerima dana dari mana pun selain negara.
Mau dari Kanada, dari Amerika, dari Australia, dari Inggris, dari mana pun.
Polri boleh menerima uang itu.
TNI hanya boleh dengan anggaran APBN itu yang berkisar.
Sampai 1,1 GDP.
Dibagi empat lagi juga gitu kan.
Sementara kaitkan dengan statement Pak Hadi pada saat dilantik.
Tidak lama dari beliau dilantik tanggal 2 Januari kalau tidak salah.
Beliau menyatakan tentang revitalisasi minimum essential force.
Ada 11 aspek yang akan dikedepankan oleh Panglima TNI.
Untuk kemajuan pertahanan kita.
Dan itu penting.
Bayangkan saja merubah doktrin.
Organisasi TNI dirubah.
Bagaimana angkatan darat, kekuatan terpusat dan kewilayahannya akan dibagi.
Bagaimana TNI Angkatan Laut tentang apa namanya sistem senjata armada terpadunya.
Kapal perang, pesawat udara, dan lain sebagainya.
Angkatan Udara tentang air supremacy, air superiority.
Semua tentang pembangunan militer yang tangguh, modern, dan sangat terpenuhi alutsistanya.
Pertanyaan saya, itu pun saja kita belum tahu uangnya dari mana.
Itu pun saja berdarah darah kita untuk memenuhi itu.
Tiba-tiba mau membagi uang atau membagi anggaran itu ke terorisme gitu.
Outward looking itu sudah dilakukan Kemhan.
Misalnya dengan apa our apa kemarin yang baru diinisiatif oleh Kemhan.
Itu menurut saya bagus tuh yang tentang bagaimana TNI terlibat di dalam Our Eyes, oh, ya, Our Eyes Initiative. Our Eyes apa itu ya, Our Eyes Initiative. Nah,
Jadi menurut saya itu kenapa saya berbeda melihatnya.
Karena saya cuma kenapa TNI itu harus masuk ke sesuatu yang sudah berjalan oleh Polri.
Dan itu sudah sangat bagus lah berjalan gitu loh.
Nah, tapi kembali kepada yang saya kaitkan.
Ini berhubungan dengan kemarin MOU kesepakatan.
Di dalam kesepakatan, TNI harus dilibatkan dalam aksi unjuk rasa.
Kemudian apa strike massal.
Itu saya sepakat.
Di situ saya sepakat.
Kenapa saya sepakat?
Dan itu dilahirkan.
Selesainya TNI Rapim TNI Polri 23 Januari.
Keluarlah MOU tersebut.
Menurut saya ada anggapan dari wakil ketua Komisi 1 misalnya.
untuk membuat ini menjadi undang undang
Menurut saya ngapain dibuat undang-undang?
Itu kan mereka antara institusi ya MOU aja gitu loh. Dan
Dan menurut saya adalah fair TNI dan Polri menganggap mereka harus bekerja sama.
Menanggulangi hal-hal seperti itu.
Ada sebenarnya resistensi besar.
Ngapain sekarang TNI seperti zaman Orba gitu.
Tiba-tiba Polri kegenitan mengajak-ngajak TNI.
Ada bahasa-bahasa seperti demikian terjadi.
Menurut saya, kita juga sipil jangan sok tahu lah gitu.
Yang paling bisa mengukur ya kan kegentingan ya kan data intelijen.
Adalah polisi dan TNI juga.
Dan TNI sendiri.
Jadi sekarang bayangkan kita menghadapi tahun politik yang tidak main-main.

Provinsi dan kabupaten.
Itu akan sangat rentan terjadi segala macam gerakan di tengah.
Sekali lagi saya harus garis bawah nih.
Di tengah situasi yang tidak sama dengan 98.
Situasi sekarang kita sangat terpecah dalam isu SARA.
sembilan puluh delapan itu tidak terjadi
Baik, Bu Kony.
Saya mau ke Mas Gufron.
Bagaimana teman-teman dari Imparsial melihat kemudian pelibatan TNI ya?
Saya yakin tentu kan sejak awal ada sejumlah kritikan yang muncul.
Manakala usul ini diajukan berkaitan dengan hak asasi manusia.
Begitu. Bagaimana teman-teman Imparsial? Ya.
Saya kira posisi kami tidak berubah ya.
Dalam menyikapi persoalan pelibatan TNI dalam konteks penanganan terorisme gitu.
Nah, dalam konteks isu ini saya kira sangat penting.
Terutama untuk pembuat kebijakan pemerintah dan DPR untuk bersikap hati-hati.
Di dalam merespon terutama terkait dengan surat yang disampaikan oleh Panglima TNI.
Terkait beberapa ide revisi undang undang terorisme di DPR yang masih berlangsung sampai sekarang.
Apa sih sebenarnya yang teman-teman Imparsial khawatirkan dengan adanya pelibatan TNI dalam pemberantasan terorisme?
Ya, saya kira ada banyak catatan dari kita.
Kenapa kita menolak pelibatan militer dalam konteks penanganan terorisme?
Pertama, kalau kita bicara soal pengalaman penanganan terorisme ke belakang.
Kita bisa mengatakan bahwa polisi lewat Densus misalnya tadi juga sudah disampaikan oleh Bu Kony.
Relatif berhasil menangani persoalan ancaman terorisme di Indonesia.
Gitu ya. Meski ada sejumlah.
Catatan saya kira terkait dengan kelemahan, kekurangan, dan beberapa kesalahan yang dilakukan di dalam praktek penanganan terorisme.
Nah, itu yang harus diperbaiki gitu ya.
Kekurangan, nah itu yang harus diperkuat, kelemahan, nah itu yang harus diperbaiki, dan kesalahan, nah itu yang perlu untuk dikoreksi gitu.
Tapi secara umum bisa dikatakan proses penanganan terorisme yang dilakukan oleh polisi relatif berhasil.
Nah, yang penting ke depan bagaimana memperkuat kapasitas gitu ya, memperbaiki koordinasi dan mengurangi kesalahan-kesalahan yang selama ini misalnya.
Terjadi dalam penanganan.
Terorisme.
Nah, yang kedua, tentu saja gitu ya, kami melihat bahwa dalam kondisi tertentu gitu ya, terutama ketika ada eskalasi keamanan pada level tertentu yang itu membutuhkan pelibatan militer.
Saya kira militer bisa saja dilibatkan gitu ya.
Tetapi di tingkat regulasi pengaturan saya kira itu tidak perlu masuk dalam konteks pengaturan.

Atur di dalam Undang-Undang.

Tentang itu sudah jelas mengatur soal itu.
Kenapa harus masuk lagi?
Nah, ini setidaknya ada tiga poin yang kemudian menjadi poin utama dari Panglima TNI menyurati DPR.
Nanti kita akan ulas kemudian bagaimana poin-poin ini dan bagaimana DPR kemudian menyikapi untuk kemudian agar lebih cepat undang-undang ini betul-betul keluar, karena tentu kita semua sepakat bahwa terorisme ini adalah musuh bersama kita semua.
Tentu harus diatur sedemikian rupa.
Agar negara bisa menanggulanginya dengan seksama begitu.
Kita akan bahas usai jeda.
Prime News akan segera kembali, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali di Prime News.
Kita masih membahas mengenai bagaimana sebenarnya mekanisme ataupun sejauh mana TNI dilibatkan dalam upaya untuk penanggulangan terorisme.
Terorisme di tanah air. Saya masih bersama dengan Bang Akbar Faisal dari fraksi Partai Nasdem untuk RUU Pansus RUU Anti Terorisme.
Juga ada Bu Kony dan juga Mas Gufron.
Bang Akbar, sebelumnya kan ini kan sudah diskusi lama mengenai pelibatan TNI ya.
Sudah lama sekali kita membicarakan ini.
Ini kemudian muncul lagi ketika Panglima mengirimkan surat terhadap DPR.
Untuk sejumlah pasal, Bang Akbar, yang kemarin sempat menjadi perdebatan.
Katakanlah ada pasal 28, pasal 43A, pasal 43B begitu.
Sampai saat ini masih bagaimana, Bang?
Di DPR pembahasannya?
Pasal 43 A sampai F kalau nggak salah, itu sudah relatif sudah selesai. Sudah selesai.
Makanya saya katakan tadi, tinggal tiga klaster utama nih.
Tugas dan wewenang, kelembagaan dan peran pelibatan tni itu tadi.
Dari DPR peran pelibatan TNI yang kemudian diajukan seperti apa?
Kami menunggu dari pemerintah sebenarnya.
Karena ini kan usulan dari pemerintah gitu kan.
Makanya saya tadi berulang-ulang katakan kami nggak nyaman loh.
Kalau kenapa bolanya dikirim ke DPR gitu loh.
Mereka nggak satu. Nah.
Karena sambil menunggu dari teman-teman dari pemerintah itu.
Maka kemudian ada oleh-oleh nih.
Ada kita kemarin timnya terbagi, ada yang ke Inggris, ada yang ke Amerika. Jadi
Jadi kunjungan ke luar negeri itu ada juga gunanya nih.
Saya bisa sebutkan di situ.
Dari Inggris saya tidak ikut, teman-teman itu mendapatkan itu tadi.
Bagaimana negara bersikap termasuk pelibatan para pihak.
Yang low, moderate, substansial, severe, dan di critical itu tadi. Nah,
Pada tingkat kritikal itulah kemudian itu TNI dilibatkan.
Tapi dengan keputusan presiden.
Ada keputusan politik di situ.
Gitu. Sesuai dengan undang-undang.
Artinya balik lagi dong ke Undang-Undang TNI.
Tapi kan itu satu opsi saja.
Masa kemudian pemerintah yang mengusulkan?
Tapi kan opsinya datang dari.

Nah, kita menunggu dari DPR.
Apa dari pemerintah.
Ini apa maunya apa sebenarnya?
Yang terjadi kemudian keluarga surat itu.
Jadi saya agak kesulitan kalau Anda tanya.
Bagaimana DPR bersikap?
Kami menunggu sebenarnya.
Jadi nggak benar kalau kemudian ada wacana yang mengatakan DPR belum meminta.
Lawang kita menunggu kok.
Nah, soal pelibatan TNI-nya sendiri.
Kan kita sudah bahas tadi itu.
Jujur saja ya.
Kalau dengan pola yang diinginkan oleh Panglima TNI.
Sesuai dengan suratnya kepada kami.
Relatively sebenarnya agak.
Kalaupun mau dibahas.
Dan tidak boleh saya menjawabnya.
Tidak mungkin gitu ya. Segala.
Dalam ruang politik kan semua bisa terjadi gitu loh.
Tetapi kalau dengan substansi yang dikirimkan kepada kami itu membutuhkan waktu panjang.
Sementara menurut tata aturan.
Kami hanya punya waktu satu masa sidang saja.
Ini kan nanti selesai nih tanggal 14 belum selesai.
Kami hanya punya kesempatan menambah satu masa sidang.
Jadi selesai reses nanti pada tanggal 8 bulan 3.
Masuk itu harus selesai.
Tidak boleh tidak.
Karena kalau tidak, kena penalti kami sebagai anggota DPR.
Nah, itulah kemudian saya meminta.
Pemerintah itu satu suara.
Karena juga ada dipikir, ada argumentasi pemerintah begini.
Kami juga harus hati-hati seperti ini, Pak.
Karena tugas dalam hal kelembagaan misalnya.
Tugas dan wewenang BNPT itu misalnya.
Itu juga ada tugasnya Menko Polhukam di situ.
Ya sudah lah, monggo saja.
Mau ada tugas siapa saja.
Tapi komunikasikan di situ.
Jangan kemudian dikirim bolanya.
Kami di DPR itu selalu punya istilah.
Mbok, jangan bolanya dikirim ke DPR melulu.
Babak belur nih.
Nah, kalau kemudian untuk mengakomodir teman-teman dari Mas Gufron misalnya.
Yang sejak awal tidak sepakat begitu dengan pelibatan TNI.
Ini kan DPR kan tentu sebagai wakil rakyat begitu kan.
Sebagai pembuat undang-undang juga.
Meskipun usulan dari pemerintah.
Teman-teman di pansus mengenai kritikan-kritikan maksud dari teman-teman Mas Gufron seperti itu.
Boleh mau kritikan, mau masukan kami terima.
Pada dasarnya sebenarnya sudah mulai kelihatan kok.
Apa namanya, penyikapan dari fraksi fraksi ini gitu ya.
Ada fraksi yang masih mencoba berada di area abu abu nih.
Wilayah apa sih tadi?
Sementara sudah ada fraksi juga yang mengatakan ini kayaknya tidak bisa.
Karena akan begitu banyak.
Tatanan yang akan dilabrak.
Kalau kemudian permintaan dari TNI itu kemudian mau di adapt secara total di situ.
Sementara itu tadi yang saya katakan, kita punya keterbatasan waktu.
Tapi sudah mulai kelihatan kok.
Ada yang masih menginginkan secara total pelibatan TNI.
Kelihatannya juga sudah mulai agak anu ya.
Sudah mulai membuka diri juga gitu ya.
Tapi saya tidak fair lah kalau saya mau berbicara begitu di sini.
saya ingin menginginkan
saya ingin mengatakan begini
Segala kemungkinan masih bisa terjadi.
Tetapi dengan apa yang terjadi dan berkembang dalam pembahasan pansus.
Ya kok kayaknya teman teman itu masih merasa bahwa.
Sudahlah kita mengikuti logika logika penegakan hukum kita yang sudah ada sekarang ini.
Bahwa kemudian dikatakan kan TNI juga berhak untuk memberikan sumbangsinya menurut undang-undang TNI.
Tetapi ketika dibedah lebih jauh.
Ya tidak sesederhana itu ternyata ya.
Ini yang kemudian masih menjadi perdebatan ya bang.
Tapi dari teman-teman pansus sudah ada komunikasi mungkin dengan Menko Polhukam, dengan
Sempat juga bertemu dengan Pak Yasona begitu kan?
Dari Menkum dan HAM.
Sejauh apa Bang kemudian komunikasi dengan pihak pemerintah?
Saya kebetulan ikut ketika kami bertemu langsung dengan Menko Polhukam.
Pak Wiranto di kantornya kami datang sana.
Kita paparkan semuanya.
Kemudian Pak Wiranto juga memberikan.
Meskipun menurut saya moderat sekali ya pandangan Pak Wiranto pada saat itu.
Pada dasarnya nggak ada masalah tuh sebenarnya.
Nah, cuman kemudian ketika ada surat dari Panglima TNI ini menjadi lebih mengkristal lagi.
Saya malah baru tahu kalau ternyata ada MOU antara TNI dengan Polri untuk penanganan beberapa hal.
Menurut saya itu oke oke saja.
Apalagi kan memang kita menghadapi tahun politik nih. 171.
Pilkada serentak di seluruh Indonesia.
Tentu saja itu harus ada sinergi antara lembaga.
Tetapi apakah kemudian itu harus dibunyikan melalui sebuah produk undang-undang?
Ya kayaknya sih nggak terlalu, nggak perlu sejauh itu.
Baik, Bu Kony, ini kita coba bedah sedikit mengenai isi surat dari Panglima TNI ya.
Intinya adalah pertama mengganti judul revisi undang-undang kan menjadi tindak pidana terorisme.
Kemudian isinya adalah bahwa menurut Panglima ini bersifat reaktif saja, bukan proaktif.
Ini kemudian juga harusnya menurut Panglima TNI undang-undang ini harus proaktif.
Bukan hanya reaktif begitu kejadian baru sibuk.
Tapi harus proaktif.
Yang kedua adalah meminta kemudian agar definisi terorisme ini diperluas.
Diperluas ini kan artinya agar TNI bisa masuk begitu.
Karena dikatakan terorisme adalah kejahatan terhadap negara.
Ketika itu
Tidak hanya sekedar kriminal.
Artinya TNI bisa masuk di sana.
Bagaimana Bu Kony menanggapi usulan dari Panglima seperti ini?
Sejak 98, kenapa saya bilang bahwa harusnya terorisme itu masuk ke ranah TNI?
Karena dalam konteks saya, saat itu saya sedang belajar di Inggris.
Itu masuk terorisme itu termasuk adalah separatisme.
Jadi memisahkan kehendak memisahkan diri dari negara itu masuk sebuah tindakan terorisme.
Dulu belum dimasukkan ya begitu?
Enggak, kenapa dari dulu saya bilang
Saya bilang harusnya terorisme itu masuk ke dalam wilayah TNI.
Sekali lagi tadi saya sudah jelaskan kan.
Kalau polisi perlu bertindak, dia pinjamlah pasukan khusus TNI.
Nah, sekarang kan semua sudah berjalan 20 tahun.
Masa 20 tahun yang sudah berjalan.
Polri pun sudah membangun demikian kekuatan.
Dan sudah dibuktikan kemampuannya.
Dan sudah dibangun sistem organisasi.
Semua hal yang logistik mungkin.
Semua hal yang diperlukan untuk counter terrorism.
Sudah bisa dibangun Polri dengan sangat baik.
Dan sekali lagi dengan catatan.
Bahwa dana polisi itu tidak terbatas.
Beda dengan TNI ya?
Beda sekali beda TNI.
Jadi pertanyaan saya dari masalah TNI mau masuk ke terorismenya cuma satu.
Uangnya mau dari mana?
Apakah Kapolri bersedia misalnya membagi dananya, oke lah ini buat operasinya TNI.
Kalaupun misalnya bersedia bagaimana?
Artinya kan sah sah saja.
Kalaupun bersedia, pertanyaan saya kemudian yang kedua adalah.
Di mana ranahnya mau dia masuk?
Kalau saya melihatnya, momentum untuk menjadikan TNI itu besar, kuat, tangguh.
Seperti cita-cita Pak Hadi dalam kalimat 11 poin untuk revitalisasi minimum essential force.
Yaitu dengan cara membagi saja inward looking terrorism atau apa pun itu.
Itu di bawah ranah law enforcement.
Tapi di luar itu, yang outward looking tadi, regional tadi, yang tentang di Filipina lah, di mana lah gitu kan.
Itu masuk TNI, harus TNI.
Itu juga mengurangi benturan dengan institusi lain.
Seperti BNPT gitu misalnya kan.
Akan lebih pusing gitu loh.
Kenapa tadi dengan keterbatasan yang ada, dengan tugas TNI yang masih banyak sekali.
Kenapa tidak membereskan TNI yang profesional, tangguh, dan modern tadi? Satu.
Yang kedua, ini kritik saya juga sebenarnya terhadap para NGO ataupun para masyarakat.
Yang menganggap seolah-olah kalau TNI itu masuk ke terorisme.
Artinya seperti apa ya? Itu tidak ada supremasi sipil terhadap militer.
Itu beda banget menurut saya.
Itu sebuah binatang yang berbeda, jangan pernah dihubungkan ke sana gitu.
Karena menurut saya justru supremasi gini, negara itu harus punya supremasi hadir kan.
Tetapi kemudian 20 tahun kita sudah menjadikan polisi sebesar itu, sudah biarkan itu polisi.
Nah, tapi sekarang apa supremasi sipil terhadap militer itu juga mewajibkan sipil bukan cuma menuntut TNI loh untuk profesional.
Dia juga mewajibkan untuk menyediakan anggaran untuk TNI.
Sekarang Anda bisa bayangkan posisi TNI ya.
Pasti dia bingung.
Dia harus menjadi outward looking.
Kemudian ada Nawacita.
kita harus hubungkan ini dengan presiden yang sekarang kita punya loh
Nawacita itu jelas menyatakan kehadiran negara di dua samudera.
Dan kalau saya bilang dua dirgantara, karena Samudra itu di atasnya ada dirgantara.
Artinya kemampuan tadi betul yang Panglima sampaikan.
Bahwa dalam revitalisasi itu Angkatan Laut harus menyusun sistem senjata armada terpadunya.
Membeli pesawat pesawat kapal perang.
Kemudian bagaimana pembangunan kekuatan pangkalan.
Lalu Pak Marinir harus tersebar luas di mana-mana.
mungkin sekarang misalnya daerah daerah rawan itu ada lima ratus
lima ratus marinir mungkin di indonesia timur
Di titik-titik rawan Indonesia Timur misalnya.
Atau di Indonesia Barat yang dianggap berbahaya gitu kan.
Kemudian juga bagaimana tentang TNI AU yang menjadi TNI yang angkatan udara yang bisa mencapai air superiority.
Ini kan nggak semata-mata gini loh.
Saya tuh kesian banget kalau cuman panglima tuh cuma menyusun.
Lalu ke mana kewajiban sipil?
Jadi kalau saya menuntut begini.
Kalau memang sipil itu mau menuntut TNI profesional, tidak boleh masuk.
Ini dari pandangan yang berbeda tentang ini.
Kalau masuk terorisme itu adalah TNI tidak profesional.
Loh, profesional kan dong TNI-nya.
Sipil harus mampu menaikkan anggaran pertahanan sehingga TNI bisa menjadi Jadi kalau
Teman-teman yang kemudian mempertanyakan pelibatan TNI menurut Anda juga kurang tepat?
Melibatkan dalam kasus sipil militernya.
Kalau melibatkan dalam hal yang ditanyakan lagi mungkin berbeda.
Tapi kalau kemudian mengaitkannya seolah olah ini adalah supremasi sipil terhadap militer yang dicoreng.
Atau kemudian ada anggapan ini seperti Orba, tiba-tiba TNI mau ada di mana aja.
Saya nggak setuju gitu.
Itu yang kemudian timbul di masyarakat ya.
Paham ini.
Kalau soal anggaran sih menurut saya mungkin ya satu masalah, tapi sebenarnya tidak terlalu signifikan untuk kita perdebatkan dalam hal isu yang ini.
Karena kenapa demikian?
Itu tadi Anda belum bertanya sama saya soalnya.
Saya pengen ditanya soal kelembagaan.
Jadi nanti itu pemberantasan terorisme itu nanti akan punya lembaga bernama BNPT.
BNPT itu ada 36.
Enam kelembagaan di situ yang berkoordinasi.
Sebenarnya luar biasa kan gitu.
Bahwa kemudian kita selalu bermasalah dalam hal berkoordinasi antar lembaga.
Itu satu hal bagi kita gitu ya.
Tetapi sebenarnya ini luar biasa nantinya.
Dan dalam rancangan kami setidaknya itu yang saya tangkap dari wacana yang berkembang selama pembahasan ini.
Nantinya ini akan sama dengan sebuah kementerian sebenarnya.
Luar biasa kan sebenarnya gitu ya.
Jadi soal anggaran kita bisa berikan.
Yang kedua adalah.
Terorisme ini adalah satu-satunya lembaga yang punya apa ya?
Quote and quote itu pemegang stempelnya dalam hal pemberantasan terorisme.
Saya pengen cerita nih.
Waktu kami berkunjung ke Amerika itu.
Kami dipertemukan dengan seorang anak muda bernama Tom Bossert.
Tom Bossert itu adalah penasehat Presiden Trump untuk urusan terorisme.
Terlambat dia datang.
Kami sudah menunggu di ruang di wing.
Di samping di White House itu.
Terlambat dia datang.
Beberapa menit kemudian dia datang.
Dia bilang sama kami begini.
Oh, ternyata orang ini.
Anak muda hebat ini.
Melapor sama presiden.
Trump dalam hal ini.
Yang mengatakan begini.
Menurut data, analisa, dan segala macam.
Yang masuk kepada saya.
Dan data itu dikelola dari.
Amerika baik baik saja hari ini.
Saya membayangkan kami merancang.
BNPT itu nantinya seperti itu.
Diminta atau tidak diminta.
Datang sama Pak Presiden.
Indonesia yang Anda pimpin hari ini.
Sesuai dengan data kami. Kalau seperti
Oke, Bang Abalin, nanti juga saya akan ke Mas Gufron.
Kita akan segera kembali.
Usai jeda berikut.
Tetaplah bersama kami di Prime News.
Anda kembali di Prime News.
Kita masih membahas mengenai sejauh mana.
Pelibatan TNI dalam RUU anti terorisme.
Saya ingin ke Mas Gufron.
Yang sejak tadi juga tentu ingin memberikan komentar.
terkait apa yang sudah kita bahas
Sejak di sebelum break.
Silahkan Mas Gufron.
Kenapa kita menolak pelibatan militer?
Dalam konteks penanganan terorisme.
Yang pertama ini kan bukan cuma soal anggaran.
Tadi seperti yang disampaikan oleh.
Bu Kony, kemudian juga bukan cuma soal relasi sipil militer.
Tapi ini secara lebih luas berkaitan dengan prinsip tata kelola negara demokrasi di Indonesia.
Yang sudah dibangun sejak 98, Indonesia menjadi negara yang demokrasi.
Kemudian juga yang menghormati hak asasi manusia dan juga prinsip negara hukum yang harus dijunjung tinggi gitu ya.
Kemudian yang kedua, kita juga punya pengalaman historis, terutama di masa Orde Baru ya.
Terkait dengan peran militer yang tidak hanya dui fungsi saya kira, tapi juga multifungsi gitu ya.
Aktor pertahanan, ya kan, mereka juga masuk ke politik, mereka juga masuk ke penegakan hukum, sosial, budaya, ideologi dan sebagainya.
Tapi kalau hari ini artinya Anda juga melihat ada khawatiran masuk sampai sejauh itu, artinya sudah berbeda, Mas, eranya.
Maksud saya dari situ tentu saja kita perlu hati hati di dalam mengatur pelibatan militer dalam konteks penanganan terorisme ya.
Yang tentu saja yang harus dilihat.
Soal yang pertama tadi, soal prinsip negara, apa, prinsip-prinsip dasar negara demokrasi.
Kemudian soal negara hukum dan juga hak asasi manusia yang harus betul-betul dilihat.
Diadopsi di dalam konteks pengaturan atau revisi undang undang terorisme.
Karena penanganan terorisme itu kan sebenarnya ini kan persoalan hukum, tindak pidana, kejahatan.
Bukan apa namanya masuk dalam ranah criminal justice system.
Gitu ya. Itu nature dari terorisme, kejahatan, tindak pidana, sehingga ya, artinya karena ini soal criminal justice system seharusnya polisi yang masuk di situ gitu ya. Maka dari itu cukup polisi begitu karena criminal justice system. Meski dalam konteks tertentu ketika misalnya ada situasi yang
Memang di luar kemampuan polisi dan butuh tentara masuk, saya kira itu bisa dilakukan.
Dan aturan itu kan juga sudah ada gitu.
seperti tino mbala misalnya begitu ya gimari narasimilonggara
Dan prakteknya kan juga sudah dilakukan gitu, sehingga tidak perlu lagi masuk dalam pengaturan revisi undang-undang teroris.

Kalau kita melihat lagi misalnya, kenapa kita khawatir betul gitu ya, kalau apalagi dengan substansi surat gitu ya.
Tiga poin gitu ya, soal perluasan definisi terorisme dari tindak pidana.
Jadi kejahatan menjadi misal keamanan negara, kemudian juga pengaturan soal tugas dan fungsi yang membuka ruang tentara.
Untuk masuk pada semua gitu ya ruang dalam penanganan terorisme.
Mulai dari pencegahan, kemudian sampai represi penindakan gitu ya.
Yang tentu saja kalau itu diadopsi dalam regulasi revisi undang-undang terorisme itu membuka ruang tentara untuk masuk lebih luas.
Lebih dalam lagi dalam konteks itu ya, atas nama ancaman penanganan terorisme gitu.
Karena apalagi dengan definisi yang sangat luas gitu ya.
Tapi kan ada badan yang mengatur nantinya Mas Gufron misalnya.
kan ada barang yang mengatur
Kalau tadi Mas Bang Akbar bilang ada.
ada barang yang mengatur
Kemudian kan tidak serta merta kemudian tentara masuk begitu saja.
Ya, gini, kalau mengacu kepada Undang-Undang TNI gitu ya, pasal 7 ayat 2 dan 3 gitu ya.
Kan sebenarnya di situ secara jelas sudah mengatur tentang pelibatan TNI dalam konteks operasi militer selain perang.
Termasuk salah satunya penanganan terorisme gitu ya.
Nah, itu kan bisa dijadikan acuan gitu ya oleh polisi dan juga oleh BNPT.
bahwa militer bisa dilibatkan
Militer bisa dilibatkan dalam penanganan terorisme atas dasar gitu ya.
Jadi pelibatan itu dilakukan atas dasar keputusan otoritas politik presiden dengan pertimbangan DPR misalnya.
Kan itu kan sudah ada gitu ya.
Nah, kalau pertanyaan saya, kalau aturannya sudah ada gitu ya di Undang-Undang TNI.
Kenapa gitu ya ide pelibatan militer dalam konteks gitu penanganan terorisme ada kesan untuk dipaksakan masuk ke dalam revisi ini gitu.
Apalagi sampai mengubah undang-undang, mengubah definisi yang menjadi luas.
Kemudian pengaturan fungsi tugasnya juga yang sangat luas.
Silakan Bu Kony, ada Berbahaya.
Karena beliau menyampaikan satu poin penting, kejahatan terhadap negara.
Dan memang itu militer harus hadir gitu kan.
Tetapi kembali saya melihat lagi TNI ini sekarang kapasitasnya seperti apa.
Karena kalau saya mau jujur bilang bahwa dengan menuju Nawacita harus hadir di dua samudra tadi.
Ini kan nggak cuma semata-mata visi presiden.
Visi presiden itu harus diaplikasikan gitu kan.
Maka PRTN itu masih banyak.
Tapi kejahatan terhadap negara bahwa TNI harus hadir wajib.
Nah, pertanyaan adalah begini, saya lebih suka TNI itu sekarang maju dalam terorisme kah?
Radikalisme kah, ekstremisme kah, itu di dalam bayang-bayang polisi.
karena kalau tni masuk misalnya ke papua kita ambil contoh langsung aja daerah yang sekarang menurut saya rawan
Papua, masuk TNI ini sekarang.
Waduh, itu seluruh dunia udah watching, ya kan?
Dan menurut saya Kemlu kita juga punya kelalaian.

Seolah-olah gerakan Papua ini menjadi masif di luar gitu kan.
Tapi sudah menjadi agenda.
Jadi tetap di belakang kepolisian begitu?
Karena begini, kalau maju dengan law enforcement atau pengaman oleh Polri di depan, ya kan.
Sedetik kemudian Pak Kapolri memang mengajak Pak Hadi untuk ayo Pak libatkan semua.
Tetap yang maju itu adalah kalimat law enforcement.
Di mana pun kalau sudah law enforcement, negara mana pun di dunia nggak bisa ikut campur.
Tetapi kalau TNI maju tiba-tiba terorisme, ya kan?
Lalu terjadi sedikit aja, sekali lagi saya bilang nih, gerakan masif untuk PR-ing.
Papua itu merdeka.
Itu sudah sangat menyebar ke mana mana.
Sehingga targeting TNI kita sebagai pelaku HAM seperti Timur Timur.
Yang sampai sekarang aja masih berdarah-darah Kopassus kita gara-gara itu.
Itu akan dengan mudah dicapkan lagi gitu.
Dan itu akan membuat TNI semakin terpuruk.
Itu kenapa saya bilang lebih baik udahlah.
Sepuluh tahun sudah polisi membuktikan sudah mengurus itu.
Sekarang tetap aja polisi di depan, ya kan?
Toh hubungan Pak Kapolri sekarang dengan Pak Hadi beda banget dengan yang lalu, ya kan?
Lebih harmonis ya?
Interaksinya bisa kita lihat demikian harmonis.
Jadi menurut saya itu sangat mudah.
Tapi sekali lagi itu juga melindungi TNI kita daripada tuduhan-tuduhan dan hukuman-hukuman terkait HAM tadi.
Baik, Bu Kony.
Jadi kalau singkatnya kalau kita kembali ke judul diskusi kita pada malam hari ini ya.
Sejauh mana TNI dilibatkan menurut Anda?
Sampai di situ saja.
Inward looking adalah biarkan polisi law enforcement.
Outward looking memang TNI, jelas.
Itu tidak bisa.
Itu udah ranah TNI militer full.
Bahwa bagaimana melindungi Abu Sayyaf masuk sini, ISIS masuk sini, apa pun itu.
Itu semua dari ranah TNI.
Jadi bagi regionnya, bukan bagi apa di dalam sini gitu.
Bukan bagi peranan yang mengambil peran yang lebih jauh.
Dalam, ya.
Saya tentu saja harus menghindari menggunakan bahasa yang dipakai oleh pengamat dan LSM ya.
Kalau Mas Gufron tadi itu begitu saklek tentang posisi TNI dan segala macam.
Menurut saya Mas Gufron, ya saya termasuk orang yang cukup maju memahami bagaimana posisi TNI hari ini ya.
Dalam hal memahami.
Itu harus diakui lah.
Begini-begini juga saya anak tentara kok. Gitu.
Yang kedua dari Mbak Koni tadi, saya menghindari menggunakan kata bayang-bayang Polri, enggak lagi.
Ya monggo saja sih gitu ya.
Tapi begini sebenarnya.
Banyak orang yang bertanya, kenapa sih kemudian TNI seperti yang dibahasakan oleh teman-teman tadi.
Tidak bisa atau tidak boleh terlalu jauh diterjemahkan dalam perannya menghadapi terorisme.
Karena ini menyangkut dengan sistem perundang undangan kita.
Dia akan membentur pada yang kita sebut dengan sistem pidana terpadu itu.
Supaya lengkap nih, bab 9 tentang kekuasaan kehakiman.
Kan begini kan, terorisme itu kan oke kita berantas satu.
Tapi kan harus ada penegakan hukumnya.
Tidak bisa hanya kemudian ada terorisme di sana.
Harus kan ada prosesnya gitu.
Kami memperdebatkan itu di sana.
Nah, di dalam Undang Undang Dasar itu mengatakan bab 9 tentang kekuasaan kehakiman.
Pasal 24 ayat 2 itu membagi lingkungan peradilan kita.

Salah satunya itu adalah peradilan umum.
Yang hanya memberikan ruang kepada empat lembaga.
Kepolisian, kejaksaan, kehakiman, dan lembaga pemasyarakatan.
Ketika seorang terduga atau pelaku terorisme di tergaruk nih misalnya kan, diproses gitu ya.
Dia kan harus masuk pada wilayah penegakan hukum ini.
Nah, kalau kemudian apa yang diinginkan Pak Panglima TNI.
Dalam hal ini TNI untuk di situ.
Bagaimana dong dengan ini?
Itu yang saya katakan tadi.
Kita melabrak sebuah tata aturan yang notabene memang begitulah arah perundang-undangan modern sekarang ini.
Tetapi saya harus mengatakan bahwa.
Pelibatan TNI tetap ada, tetapi pada ruang yang sudah kita siapkan sebenarnya.
Ada 7 poin sebenarnya, kita udah siapin kok.
Misalnya aset aset pemerintah Indonesia yang ada di luar negeri.
Misalnya kedutaan besar, istana negara, segala macam gitu loh.
Maka kemudian saya sih berharap.
Perdebatan ini nantinya akan ketemu pada bagaimana kita membentuk sebuah lembaga bernama BNPT itu.
Di mana pelibatan para pihak itu di situ.
Satu contoh misalnya, terjadi misalnya pembajakan pesawat.
Kan teman-teman yang hebat Densus 88 yang bisa hari ini ada di Sulawesi Tenggara lagi segala macam menangkap itu.
Kan juga terbatas kemampuannya untuk yang berada di wilayah udara.
Maka pada saat itulah ada berapa 90 yang masuk ke sana kan gitu.
Di laut Denjaka.
Kan Densus 88 punya keterbatasan untuk suboperasi di bawah laut kan.
Denjaka itu kan bisa pelibatan di situ.
Tapi tentu saja dengan sebuah sistem perundang undangan yang kita anut gitu.
Baik, Bang Akbar, ini kita sangat singkat sekali, singkat saja terakhir.
Apakah ada rencana dari teman-teman pansus nanti kemudian untuk bertemu dengan Panglima TNI membahas mengenai ini?
Secara perorangan mungkin kita lihatlah nanti.
Tetapi saya berharap sebenarnya yang datang ke DPR itu satu.
Yaitu adalah pemerintah.
Dan satu suara.
Satu suara. Itu akan lebih memudahkan kita menyelesaikan undang-undang sesuai dengan jadwal yang sudah Dan berarti.
Bulan ini belum bisa selesai.
Saya dari kesepakatan teman-teman di rapat kemarin membutuhkan satu masa sidang.
Oke, baik. Kita akan tunggu nanti seperti apa Bang Akbar kesepakatan antara pemerintah dan juga DPR mengenai ini.
Terima kasih Bang Akbar Faisal dari fraksi Partai Nasdem, dari anggota Pansus RUU Anti Terorisme dan juga Ibu Kony.
Terima kasih Mas Gufron, terima kasih sudah hadir. Kita akan tunggu nanti bagaimana kelanjutannya teman-teman di DPR dan juga pemerintah.
Untuk segera bisa bersatu begitu ya, menyamakan persepsi terutama di pemerintah agar segera selesai undang-undang terorisme ini.
Dan kami akan segera kembali usai jeda, tetaplah bersama kami.